Saudara, Dewan Pengawas KPK menjatuhkan sanksi etik berat terhadap tiga pegawai rumah tahanan KPK.
Karena menerima pungutan liar. Ketiganya diperintahkan untuk meminta maaf secara terbuka.
Ketua Dewan Pengawas KPK Tumpak Panggabean mengatakan dengan status KPK sebagai bagian eksekutif,
Maka sanksi etik berat dijatuhkan dalam bentuk sanksi moral.
Penerapan sanksi berat dengan permintaan maaf dilakukan karena saat ini pegawai KPK merupakan bagian dari aparatur sipil negara.
Ketiga pelaku telah berstatus tersangka oleh KPK dalam perkara serupa dan saat ini para tersangka ditahan di Polda Metro Jaya.
Sanksinya adalah sanksi berat yang berupa.
Nah, permintaan maaf secara terbuka langsung.
Sudahlah, karena sekarang memang kita sudah beralih statusnya menjadi ASN.